Ke topik lain, hujan deras selama 1 jam menyebabkan sejumlah kawasan di Bandung dilanda banjir Minggu siang.
Bahkan di kawasan Sukagalih Sukajadi, banjir menyebabkan saluran drainase meluap.
Dan merendam ruas jalan dan pemukiman warga hingga setinggi 30 cm.
Hujan deras yang mengguyur kota Bandung Minggu siang mengakibatkan sejumlah kawasan di Bandung terendam banjir.
Seperti yang terjadi di kawasan Sukagalih, Sukajadi, Bandung.
Di kawasan ini hujan lebat menyebabkan saluran drainase meluap dan merendam badan jalan hingga setinggi 20 cm.
Bahkan di kawasan ini luapan air menyebabkan puluhan pemukiman warga yang berada di bawah jalan.
Terendam banjir setinggi sekitar 30 cm.
Tingginya curah hujan dan buruknya drainase menjadi penyebab banjir kerap melanda kawasan Sukagalih, Sukajadi.
Ini udah lama enggak, Mas?
Dulu iya, sekarang ini udah selokannya udah dibenerin. Dulu kan kecil, sekarang udah digedein sama proyek hotel, udah nggak banjir.
Semenjak ini nggak banjir, sekarang udah baru kali ini naik lagi.

Dari Sukamulya ke atas sana, air dari jalan masuk sini.
Jadi di sini nggak ketampung kan naik gitu.
Selain kawasan Sukajadi, hujan lebat juga mengakibatkan ruas jalan utama seperti Asia Afrika,
Turut terendam banjir hingga setinggi 15 cm.
Fredi Bangun, Bandung.
Hujan deras pada Minggu siang merendam sebagian kawasan di Kota Bandung.
Di stasiun kota, ketinggian banjir mencapai 30 cm.
Akibatnya sejumlah keberangkatan kereta terhenti di sejumlah stasiun di sekitar kota Bandung.
Seperti inilah kondisi stasiun kereta api Kota Bandung setelah direndam banjir setinggi 30 cm.
Sudah 3 jam, ratusan penumpang terlantar karena kereta tidak dapat masuk ke stasiun Bandung yang terendam banjir.
Sampai saat ini.
Sejumlah jadwal perjalanan kereta api jarak dekat masih dihentikan sementara.
Untuk kereta api dari arah Jakarta dihentikan di Stasiun Cimahi.
Dan kereta dari arah Tasikmalaya dihentikan di stasiun Kiara Condong.
Beberapa pekerja pun melakukan pemeriksaan fungsi rel dan sinyal.
Sementara petugas kebersihan membersihkan genangan air di lobi stasiun.
Hujan yang turun sekitar pukul 12 siang juga mengakibatkan debit air Sungai Citepus meluap.
Wilayah Pagarsih yang sudah menjadi
Langganan banjir pun tak luput dari luapan sungai tersebut.
Orang petugas dari tim unit reaksi cepat Dinas Bina Marga dan Pengairan Kota Bandung diterjunkan.
Menggunakan dua mesin pompa, petugas berupaya menyedot banjir melalui selang.
Untuk kemudian dialirkan ke Sungai Citepus.
Tak beberapa lama banjir pun surut.
Namun petugas akan terus berjaga-jaga di wilayah tersebut jika hujan kembali turun.
Yang di jalan raya untuk genangan kita sedot ke akses sungai.
Terdekat untuk pembuangan.
Dan berapa lama waktu yang dibutuhkan kalau banjir benar-benar surut?
Kalau standar banjir kayak gini, kita setengah jam, lamanya 1 jam kita udah surut. Setengah jam lah rata-rata.